Setelah ditetapkan sebagai pandemi oleh Badan Kesehatan Dunia atau WHO,
Kita perlu mengetahui apa saja gejala seseorang terjangkit penyakit COVID-19.
Seperti apakah gejala penyakit ini dan apa yang membedakannya dengan penyakit influenza?
Dibaca di internet gitu, mungkin gejalanya itu kayak gejala flu, gejala batuk.
Cuman mungkin demamnya lebih tinggi.
Gejala-gejalanya sih kayak ringan aja, seperti kayak flu, batuk, sama sakit-sakit tenggorokan.
Gejala-gejalanya itu ya seperti kita gejala masuk angin, mau pilek gitu.
COVID-19 telah ditetapkan Badan Kesehatan Dunia atau WHO sebagai penyakit pandemik.
Atau penyakit yang persebarannya sudah ke berbagai negara. Has been assessing this outbreak.
Namun demikian, belum semua masyarakat di Indonesia mengetahui pasti.
Gejala-gejala saat tubuh mulai terinfeksi virus corona.
Dokter spesialis penyakit dalam Gurmeet Singh menjelaskan bahwa untuk mengetahui
Apakah manusia positif terjangkit virus corona diperlukan sejumlah rangkaian tes.
Namun demikian, penyakit ini memiliki gejala awal yang mirip seperti penyakit influenza.
Atau penyakit yang sudah dipahami masyarakat.
Antara lain demam, sakit tenggorokan dan batuk yang akan reda selama 5 atau 6 hari.
Sementara pada COVID-19, gejala akan berlanjut hingga lebih dari 10 hari.
Dan diikuti dengan gejala lain.
Gejala penyakit mirip dengan gejala influenza.
Itu ada periode-periode nanti berbagai gejala akan bermunculan ya, bertahap.
Gejala awal adalah sakit tenggorokan, ya, kira-kira 1 sampai hari ketiga.
Kemudian mulai hari keempat nanti baru mulai ada keluhan batuk ya.
Badannya agak mulai sedikit hangat, ya. Kemudian bisa juga nanti disertai dengan keluhan diare.
Kemudian sakit kepala, baru nanti tiap harinya akan berlanjut.
Selain itu, Gurmeet juga menjelaskan bahwa
Suhu tubuh manusia akan selalu lebih tinggi dari rentang suhu 36 hingga 37 derajat Celcius.
Jika terinfeksi virus apa pun termasuk corona.
Dan gejala-gejala yang muncul di setiap tubuh yang terinfeksi virus corona pun bisa berbeda.
Tergantung daya tahan atau imunitas tubuh manusia.
Sehingga bagi masyarakat yang mengalami gejala-gejala tersebut.
Sebaiknya mengambil langkah medis, terutama setelah melakukan kegiatan.
Yang memiliki potensi sebaran virus corona.
Itu harus diisolasikan, ya, diisolasikan.
Kalau keluhannya masih ringan bisa diisolasikan sendiri aja.
Diisolasikan di rumah ya, artinya tidak berpergian ke mana pun ya selama 14 hari.
Namun apabila dalam jangkauan waktu 14 hari ini pasiennya demamnya makin tinggi,
Ada keluhan sesak nafas, nah itu harus segera berobat atau mencari pertolongan ke rumah sakit terdekat.
Gurmeet Singh juga menyarankan bahwa masyarakat harus menerapkan pola hidup sehat.
Seperti banyak mengkonsumsi buah dan sayur.
Serta olahraga teratur agar tubuh tidak mudah terinfeksi virus corona.